Pakar Biologi Molekular Universitas Airlangga Surabaya, Profesor Nidom menyebutkan.
Terjadi mutasi virus yang memungkinkan virus corona mampu menular dari manusia ke manusia.
Kondisi ini sangat berbahaya mengingat mobilitas atau migrasi manusia antar negara sangatlah tinggi.
Ini juga kita melihat bersama-sama bahwa informasi beberapa negara sudah mulai melaporkan bahwa ada warganya yang positif.
Jadi dari Thailand, Vietnam, Korea Selatan, dan Jepang.
Di mana semuanya ada indikasi pernah datang ke Wuhan di Cina dan dia membawa pulang terus terinfeksi pneumonia berat.
Nah, oleh karena itu, ini dalam rangka kita pertama melihat mobilitas.
Mobilitas perdagangan atau hubungan antar dua negara, Tiongkok dengan Indonesia.
Kemudian hubungan antar manusia, tenaga kerja dan sebagainya, apalagi ini menjelang Imlek, maka perlu kewaspadaan.
Nidom menjelaskan masa inkubasi dari pertama individu terjangkit virus terjadi 4 sampai 7 hari.
Ditandai meningkatnya suhu tubuh.
Bisa saja individu yang tertular masuk Indonesia sebelum masa inkubasi tersebut.
Ia mengimbau agar pemerintah mengaktifkan kamar-kamar isolasi di rumah sakit yang ada.
Rumah Sakit Pendidikan Universitas Airlangga.
Surabaya, satu dari sedikit rumah sakit di daerah yang memiliki ruang isolasi berstandar internasional.
Rumah Sakit UNAIR termasuk rumah sakit yang mempunyai ruangan isolasi yang berstandar internasional.
Jadi ada ruangan yang bertekanan negatif, bertekanan positif, dilengkapi dengan HEPA filter dan sebagainya.
Jadi HEPA filter itu perannya adalah membunuh mikroorganisme yang masuk.
Selain ada tekanan negatif dan positif tadi.
Bagi petugas kesehatan karena info terkini yang penularannya dari manusia ke manusia, tentu saja petugas kita juga harus kita proteksi.
Proteksi ini berupa pakaian dan perlengkapan khusus.
Tenaga medis juga dibekali tata laksana penanganan pasien dengan virus menular kategori tinggi.
Virus corona Wuhan ada kemiripan dengan SARS, namun lebih berbahaya.
Penggunaan masker yang benar dan meningkatkan daya tahan tubuh menjadi upaya pencegahan sederhana.
Yang bisa dilakukan masyarakat. Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.